Ada apa ini? Kenapa dadaku kembali bergetar?
Apakah putraku Kian Santang dalam bahaya?
Jaga Dewa Batara. Kenapa jantungku tiba-tiba bergetar sangat hebat? Putraku Walang Sungsang.
Apakah yang terjadi dengan?
Aduh, ini obatnya sudah tidak mempan ini.
Punten Gusti Ratu, ini harus segera pakai daun kecubung dewa, Gusti.
Aku berhasil mendapatkan.
Kecubung Dewa, Ibunda.
Raka.

Batara, ada apa ini? Kenapa dadaku kembali bergetar? Apakah putraku Kian Santang dalam bahaya?
Aku
kalau begitu kita harus pergi
Kenapa? Tenaganya sudah
Tidak cukup, Nimas.
Biarkan aku membantumu, Nyai.
Iya, mari Mas.
Ibunda, tenaga dalamku pun tidak sanggup menangani Raka.
Akan membantu.
Tenaga dalam ibunda. Mari kita bersama-sama.

Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Raka, astagfirullahaladzim, Raka. Putraku.
Walang Sungsang, bangun, Nak.
Putraku, Raka, aku mohon jangan.
Jaga Dewa Batara.
Mari kita satukan kekuatan kita.
Baik, Kakanda. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebaiknya kita pergi dari sini, Raden.
Benar, Raden. Raden harus menyelamatkan diri.
Biar kami yang menghadapinya.
Tapi paman, biar aku yang melawannya, paman.
Raden jangan memaksakan diri.
Kalau Raden memaksakan diri.
Prajurit Pajajaran tidak akan ada yang tersisa, Raden.
sampai jumpa di video selanjutnya

Kita akan beristirahat sejenak di sini.
Tempat ini tidak tepat untuk beristirahat.
Karena.
Pandangan terlalu sempit.
Apabila musuh menyerang kita.
Kita tidak bisa berbuat apa.
Apa.
Lalu di mana kita akan beristirahat, Syekh?
Kita beristirahat di tempat yang lapang, Rai.

Kita lebih mengetahui dari jarak.

Musuh untuk menyerang kita, Raden.
Bagaimana, Rai?
Jika kita beristirahat di tempat yang lebih lapang.
Akan lebih mudah bagi musuh.
Untuk menemukan.